Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pemirsa Gapai Kemuliaan yang dirahmati Allah.
Apa kabar Anda hari ini?
Semoga tentunya Anda senantiasa sehat.
Dan selalu berada dalam lindungan Allah.
Ya Robbal Alamin.
Alhamdulillah, senang sekali hari ini.
Saya Eva Yunizar kembali hadir menjumpai Anda.
Dalam program kesayangan kita.
Selama 30 menit ke depan,
Insya Allah kita akan membahas masalah seputar fikih sehari-hari.
Yang tidak jarang masih banyak dari kita salah dalam memahami.
Dan seperti biasa, saya tentunya tidak sendiri.
Hari ini sudah hadir bersama saya di studio.
Ada gurunda kita semua.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Dan tentunya bagi Anda pemirsa yang memiliki pertanyaan.
Silakan Anda bisa kirimkan pertanyaan Anda.
Baik berupa pesan teks.
Maupun dalam bentuk video.
Melalui nomor WhatsApp yang tertera di layar kaca.
Anda juga berkesempatan untuk bertanya langsung kepada Ustadz.
Melalui sambungan Zoom.
Yang nanti secara teknis.
Akan ditentukan oleh tim.
Dan bahasan pertama kita pada hari ini.
Adalah seluk-beluk terkait kurban.
Ini pertanyaan pertama.
Bolehkah kurban atas nama orang tua?
Yang sudah wafat.
Tidak hanya orang tua mungkin juga.
Siapa pun yang sudah suami atau istri.
Bolehkah kita berkorban?
Untuk mereka yang sudah wafat.
Jadi di dalam fikih.
Itu memang ada dua kutub.
Ada kelompok ulama yang mengatakan.
Bahwa boleh saya berkorban.
Untuk orang yang sudah meninggal.
Kalau orang yang meninggal itu ketika hidupnya.
Misalnya nenek atau kakek bilang sama saya.
Kalau nanti saya meninggal.
Tolong ya, berkorbanlah untuk saya.
Nah, yang seperti itu.
Itu sepakat semua ulama membolehkan.
Yang jadi masalah.
Kalau tidak berwasiat.
Secara umum tidak membolehkan.
Tetapi madhab yang lain.
Itu mengatakan boleh saja.
Karena masuk dalam bab.
Yang diberikan oleh orang yang masih hidup.
Kepada orang yang sudah meninggal.
Kalau kita periksa secara substansi.
Perbedaan ini tidak substansi banget ya.
Karena kalau misalnya.
Misalnya saya.
Sembelih itu kambing.
Oleh saya dan untuk saya.
Bicara kepada Allah.
Misalnya, ya Allah.
Saya bisa seperti ini.
Ya Allah, mohon juga ibu saya.
Mendapatkan yang sama dengan saya.
Nah, kalau sudah bicara.
Urusan pahala itu sudah kembali.
Tetapi secara norma fikihnya.
Madhab mayoritas ulama membolehkan.
Seperti ditegaskan oleh Al-Imam An-Nawawi.
Misalnya memang tidak membolehkan.
Nah, misalnya kalau kita berkurban kambing.
Itu memang satu untuk satu orang.
Tapi kalau misalnya sapi begitu ya.
Keluarga yang kita cintai.
Jadi sebetulnya gini, Mbak Eva.
Dalam perdebatan panjang ya.
Itu kita bedakan berkorban.
Oleh dan untuk.
yang berkorban oleh dan untuk
Berkorban oleh Faiz.
Apa untuk Faiz?
Nah, kalau olehnya.
Satu kambing itu.
Hanya untuk satu orang.
Dan sapi, unta, kerbau.
Itu untuk 7 orang.
Oleh tujuh orang.
Jadi kan kita biasa tuh.
Dibuka ini harga sapi berapa?
Misalnya harga sapi 35 juta.
Sapi itu bertujuh ya.
Berarti satu orang bayar 5 juta, 5.
Itu namanya oleh.
Nah, kalau kemudian untuknya.
Itu kan terkait dengan pahala.
Yang berkorban siapa? Saya.
Tapi untuk siapa?
Ya, saya berharap saya dapat pahala.
Ya, itu pembahasannya tentu.
Berbeda dari norma fikih.
Yang oleh tadi.
Kalau yang oleh tadi jelas.
Satu kambing hanya satu orang.
Satu sapi itu hanya untuk 7 orang.
Tapi kalau untuk kemudian jadi berbeda.
Iya, untuk kan pahalanya.
Ini kurban saya.
Tapi pahalanya untuk saya.
Dan untuk keluarga saya.
Itu kan Allah yang maha memberi.
Oke, termasuk juga misalnya.
Untuk saya dan almarhum.
Misalnya itu juga.
Bisa dilakukan.
Saya niatkan ya Allah mudah-mudahan pahalanya.
Maka kemudian pahala ini saya serahkan ya Allah.
Untuk si fulan, si fulan, si fulan.
Nah, itu sesuatu yang diterima oleh para ulama.
Tetapi kalau olehnya.
Itu kan syarat dan ketentuan.
Kayak misalnya orang bertanya.
Boleh nggak kurban pakai ayam?
Karena ketentuan kurban itu.
Al-an'am itu ya kambing atau sapi.
Tapi kalau orang kemudian di hari raya Idul Adha.
Dibagikan kepada fakir miskin.
Pahalanya dengan menyembelih sapi besaran mana?
Kalau pahala itu tidak tanya sama kiai.
Tanyanya sama Allah gitu.
Tapi kalau sah atau tidak sah.
Karena ini terkait dengan putusan hukum.
Maka itu ada dalam literatur fikihnya.
Baiklah, kita akan lanjutkan kembali, Kiai.
Pembahasan soal kurban ini.
Nah, setelah ini kami akan kembali dengan pembahasan.
Soal kurban dengan cara cicilan dan arisan.
Karena pada zaman ini berkurban tidak hanya dilakukan dengan sistem jual beli langsung.
Namun ada juga berbagai macam metode.
Salah duanya itu adalah tadi yang saya sebutkan.
Cicilan dan juga arisan.
Apakah kedua metode tersebut sebenarnya diperbolehkan untuk dilakukan dalam berkurban?
Kita akan bahas sesaat lagi.
Temukan jawabannya setelah jeda berikut ini.
Gapai Kemuliaan akan segera kembali.